Sering-sering main ke sini.
Maaf ya udah ngerepotin.
Makasih ya udah nebeng.
Aku pergi dulu.
Bang Udin, jagain kakak Laras ya.
Tapi jangan berhenti-berhenti kayak tadi ya.
Yaudah ya jalan lagi.
Gue tanyain dulu.
Ini tukang kunci bukanya jam berapa ya?
Biasanya jam segini udah buka sih.
Tahu kenapa nggak buka?
Ke rumahnya aja, Mas.
Emang abang tahu rumahnya di mana?
Gue belum buka.
Saya kagak mau beli kolak, Pak Haji.
Kalau lu kagak beli kolak, ngapain lu berhenti di sini?
Iya, Bang Udin ngapain berhenti di sini?
Maaf ya bang.
Lama ya nunggunya?
Tapi kok Neng mandinya lama banget.
Ya kan biar bersih dan wangi.
Neng udah pamit sama ibu?
Tapi Tini ngambil dompet dulu ya, Bang.
Umpan saya jangankan dimakan.
Disenggol juga enggak.
Mungkin ikannya makan sahurnya kekenyangan.
Lu jadi beli sendalnya, Im?
Ngapa beli sendal sebentar amat?
Ya, barangan aja lo, Rod, kalau ngomong.
Tuh, mahal nih.
Hmm.
tuh mahal nih
Cari siapa, Mas?
Apa benar ini rumahnya Bang Pendi?
Abang kagak buka ya hari ini?
Saya lagi demam.
Kunci motor saya rusak.
Abang bisa benerin kagak ya?
Sakit, Mas.
Maaf, Bang, ya.
Ke mana lagi, Jack?
Gue kagak tahu, gue bingung.
Balik aja ya, gue mau ngojek.
Ya udah dah, sekalian turun gue di sono.
Bang Udin tunggu sebentar ya.
Soalnya saya nggak lama, cuma pengen kasih kunci doang, habis itu pergi lagi.
Gue sih setuju aja soal keputusan motor itu.
Kalau lo DP-nya kecil, tiap bulan kan lo cicilannya gede.
Tapi kalau lo mau cicilannya kecil, lo mau berapa tahun lunasnya?
Ya itu dia, Det.
Istri saya tuh nggak paham.
Kalau sudah punya keinginan, susah ditahan.
Kayak pintu air Manggarai kalau lagi siaga satu.
Gue sekali-sekalinya tuh dibeliin motor sama Babe waktu SMA.
Gue pakai kebut-kebutan.
Itu yang saya takut, Dad.
Bagas takutnya kayak gitu.
Nah, abis gue pakai kebut-kebutan, gue kecelakaan.
Terus motor gue ditarik sama Babe.
Tapi kenapa sekarang situ ndak beli motor lagi, Det?
Gue sih pengen, Bro, punya motor lagi.
Tapi lo lihat dong badan gue sekarang.
Saya juga bisa ngebayangin kalau si itu pakai motor.
Saya pamit dulu ya.
Loh, pergi ke mana?
Habis itu ibu pergi.
Waduh, gawat ini.
Aduh, gak diangkat lagi.
Tini senang bisa kenalan sama keluarga abang.
Sebenarnya nama aslinya mah Abdullah.
Cuma waktu muda orang-orang manggilnya Bang Duloh.
Gak enak diliatin sama orang.
Iya ya, belum muhrim.
Aduh, kok nggak diangkat-angkat sih?
Halo, Ibu di mana, Bu?
Suaranya ndak jelas.
Ibu di dealer ya?
Jadi tadi malam, Rod, pas habis rapat di kantor RW.
Tahu-tahu begitu gua lihat, sendal gua udah kagak ada, Rod.
Nih, masa sendal gua bagus-bagus berubah jadi sendal jepit?
Siapa yang kagak kesel coba?
Eh, lu berdua dengerin gua ngomong kagak sih?
Gue lagi kagak konsen.
Loh, Bang Udin masih di sini?
Habis keenakan sih ngobrol sama Laras, jadi lupa deh.
Kakak, kosan kakak kan sekarang deket banget sama rumah Laras.
Sering-sering main ke sini.
Maaf ya udah ngerepotin. Makasih ya udah nebeng.
Janji, aku pergi dulu.
Jagain kakak Laras ya.